Persaudaraan Alumni 212 menggelar Rakornas hari ini di Cibubur, Depok, Jawa Barat.
Hasilnya, mayoritas peserta Rakornas menginginkan PA 212 mengusung Rizik Sihab pada Pilpres 2019.
Dalam Rakornas yang digelar tertutup itu, selain Rizik Sihab ada sejumlah nama yang direkomendasikan.
Di antaranya adalah nama Prabowo Subianto, Tuan Guru Bajang atau Zainul Majdi, Yusril Iza Mahendra, dan Zulkifli Hasan.
Sementara untuk nama yang masuk daftar cawapres antara lain Ahmad Heriawan, Hidayat Nur Wahid, Zulkifli Hasan, Yusril Iza Mahendra, Prabowo Subianto, dan Anies Mata.
Dan dikutip dari detik.com, Ketua Umum PA 212 Slamet Ma'arif mengatakan,
PA 212 sepakat berkomitmen untuk patuh dan tunduk kepada Rizik Sihab, terutama mengenai keputusan-keputusan yang diambil oleh Rizik Sihab.
Sebelum menentukan Rizik Sihab diusung sebagai calon presiden 2019, mantan Menpora Adhyaksa Dault yang juga hadir dalam Rakornas PA 212.
Mengatakan ada beberapa nama yang disodorkan sebagai calon presiden dan calon wakil presiden pada Rakornas Persaudaraan Alumni 212.
Salah satunya adalah nama Joko Widodo.
Kami kutip kembali dari detik.com, Adiaksa Dault menjelaskan PA 212 merilis nama-nama capres dan cawapres yang biasa beredar di masyarakat.
Salah satunya adalah Joko Widodo.
Selain Jokowi, nama Rizik Sihab juga masuk dalam daftar itu.
Kehadiran Adhyaksa dalam Rakornas PA 212 ini adalah sebagai narasumber yang didaulat memberikan masukan dan pandangan terkait kepemimpinan nasional dari segi politik.
Baik, kini kami sudah terhubung melalui sambungan telepon bersama.
Selamat Ma'arif.
Ketua Umum Persaudaraan Alumni 212.
Selamat malam, Pak.
Selamat Ma'arif. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi.
Pak Selamat, mungkin bisa kita mencari sedikit lokasi agar tidak terlalu bergaung suaranya, Pak ya.
Tapi saya mulai saja dari pertanyaan Pak Selamet.
Jadi sebenarnya bagaimana jalannya Rakornas tadi sehingga kemudian memunculkan nama Rizik Sihab sebagai calon presiden?

Kepada calon kepemimpinan nasional. Nah, ketika sudah ketemu tadi pembahasan dari teman-teman daerah beberapa kriteria-kriteria kepemimpinan nasional, nah kemudian muncullah beberapa nama. Tapi saya
Klarifikasi bahwa yang ditulis oleh Detikcom itu saya pikir tidak tepat.
Itu bukan hasil rekomendasi dari Rakornas tentang ada nama Joko Widodo, ada nama.
Adalah bahan yang ditulis oleh salah.
Seorang peserta Rakornas bahwa muncul.
Dia yang akan dicalonkan sebagai calon presiden.

9 kalau nggak salah. Kemudian cawapres yang
Sudah muncul di media, di pemberitaan ada 4.
Klarifikasi Pak Slamet, jadi tidak ada nama Joko Widodo yang
Dibahas untuk capres dari 212. Tidak ada sama sekali. Karena kita bahasan pertama adalah kriterianya dulu. Setelah kita ketemu kriteria baru.

Tadi intinya pertama dibahas kriteria terlebih dahulu. Betul.
Kriteria mengerucut pada nama-nama personal dan lima nama itu saja. Iya.
Oke, kita tahan dulu ya. Ini ada grafik nama-nama. Ada grafik nama-nama yang.

Tadi boleh diulang 5 nama itu, Pak? Ya. Rizik Sihab. Nomor 1 Habib Rizieq Shihab, kemudian Prabowo Subianto, kemudian Tuan Guru Bajang.
Rizik Sihab, Prabowo Subianto, Tuan Guru Bajang, Yusril Iza Mahendra, dan Zulkifli Hasan ya.
Tapi kemudian sebagian besar.
Dari peserta Rakornas ini menginginkan nama Rizik Sihab diperjuangkan sebagai calon presiden oleh 212 begitu Pak ya?
Untuk lebih dalam kita akan lanjutkan setelah jeda berikut ini Pak ya.
Pak Selamat. Kami akan segera kembali setelah jeda berikut untuk mengulas lebih dalam mengapa nama Rizik Sihab dan akan dibawa ke partai mana nanti.
Rizieq Shihab ini jika diperjuangkan menjadi calon presiden, karena kita tahu bahwa PA 212 bukanlah partai politik.
Kita akan segera kembali untuk ulasannya.
Baik, saya kembali menyapa Pak Slamet Ma'arif, Ketua Umum Persaudaraan Alumni 212.
Masih bersama kami ya Pak Selamat ya.
Ya, jadi ketika tadi dari lima nama yang sudah dibahas, mengerucut lima nama tadi, tapi sebagian besar peserta Rakornas PA 212 ini menginginkan nama Rizik Sihab untuk diperjuangkan menjadi capres di 2019 begitu.
Intinya langkah selanjutnya akan seperti apa yang akan dilakukan oleh PA 212 ini?
Apakah akan membawa ke partai politik tertentu atau bagaimana?
Iya, jadi ini kan amanat Rakornas ya, yang tadi dihadiri oleh 18 provinsi, 256 peserta dari berbagai wilayah di Indonesia.
Karena ini amanat, maka kami harus menjalankan amanah ini.
Nah, langkah yang akan kami ambil untuk menjalankan amanah ini pertama pasti kita akan buka komunikasi.
Dengan partai partai politik yang ada.
Tentunya partai politik yang selama ini memang bersinergi dengan kita, berjuang bersama kita.
Kita akan bawa hasil rekomendasi itu kepada empat partai yang sekarang ada itu terlebih dahulu ya.
Langkah pertama empat partai terlebih dahulu.
Kita akan bawa ke kawan-kawan yang ada di Gerindra, kita akan bawa kawan ke PKS, kita akan bawa kawan-kawan PAN, kita bawa juga ke kawan-kawan yang ada di Partai Bulan Bintang.
Untuk dikomunikasikan bahwa.
Kita punya rekomendasi.
Sehingga nanti kita akan mengatakan bahwa ketika nanti partai itu menampung aspirasi kita, mengakomodir rekomendasi kita.
Pastilah konsekuensinya kita akan berjuang mati matian, berjuang maksimal agar calon yang diusung bisa memenangkan pertempuran begitu.
Tapi PA 212 kan sudah melihat juga Pak Slamet bahwa masing-masing partai itu sudah juga menyiapkan nama-namanya begitu kan.
Nama-nama calon.
Yang akan diusung oleh partai-partai politik tersebut.
Misalnya kalau kita lihat PKS bahkan menyodorkan ada 9 nama, tidak hanya satu nama tapi 9 nama kepada Partai Gerindra.
Kita tahu Partai Gerindra tentu saja ada nama Pak Prabowo Subianto di situ.
Lalu kemudian PAN misalnya, Pak Zulkifli Hasan juga diusung namanya oleh Partai Amanat Nasional, terutama terkait dengan kepentingan kotel efek misalnya.
Jadi ketika ada nama figur dari partai tertentu, maka partai itu juga akan ikut mendapatkan.
Limpahan suara atau kotel efek seperti yang sering disebutkan karena pemilunya berjalan bersamaan.
Nah, bagaimana upaya yang realistis begitu atau konkret mungkin akan disadari oleh PA 212 bahwa nama Pak Rizik Sihab ini apakah mungkin untuk dimasukkan ke partai-partai tersebut?
Iya, kan faktanya politik itu perubahannya sangat cepat.
Perhitungan perubahan perubahan kalkulasi politik kan begitu cepat di negara kita itu kan.
Pengalaman-pengalaman yang ada, nama.
Dulu ketika 2014 Jokowi muncul juga di akhir-akhir.
Kemudian DKI Jakarta Pak Anies Baswedan juga di akhir akhir.
Dia juga bukan orang partai juga.
Jadi banyak fakta-fakta politik yang mengatakan bahwa perkembangan politik itu perubahannya sangat begitu cepat.
Nggak cuma hitungan hari, bisa hitungan jam ada perubahan.
Oleh karenanya, karena ini amanat Rakornas dari kawan-kawan di daerah, alumni 212, maka kita tugasnya memperjuangkan semaksimal mungkin.
Memberikan kalkulasi realistis umat kepada empat partai ini.
Dan kami yakin pada saatnya nanti akan ada titik temu antara kita dengan parpol-parpol yang selama ini jalan dengan kita, gitu kan.
Artinya kita memperjuangkan HRS, tapi juga jangan lupa bahwa kita ada 4 nama yang direkomendasikan juga kan begitu.
Dan yang terpenting juga, kita juga kan sampai saat ini kita belum buka komunikasi dengan HRS.
Nah, ini kan baru dikirimkan hari ini, kita juga belum dengar arahan beliau.
Sehingga nanti kita ingin pada saatnya ada sebuah pertemuan bersama antara empat partai itu dengan HRS.
Nah, mudah-mudahan dengan pertemuan itu antara ulama dengan partai-partai yang empat itu ada kesepahaman bersama yang bisa kita bangun.
Baik, jadi Rakornas ini bukan atas perintah atau atas masukan dari Rizik Sihab itu sendiri ya?
Oh, enggak, enggak.
Ini adalah amanat Munas. Kan waktu di Cisarua itu kita bulan Januari ada Munas.
Salah satu hasil dari Munas itu adalah harus diadakannya Rakornas menjelang Pilkada serentak 2018 dan Pileg dan Pilpres.
Nah, kita laksanakan. Karena kan Agustus sudah pengumuman calon presiden dan wakil presiden.
Oke, dengan pencapresan Pak Rizik Sihab ini sendiri, tapi PA 212 justru belum berkomunikasi dengan Pak Rizik Sihab itu sendiri ya?
Oh belum, belum, belum, belum. Beliau kalau ditanya masalah capres, cawapres, pasti no comment, nggak ada kalimat apa pun.
Karena beliau dari dulu tidak pernah menginginkan jadi capres ataupun cawapres begitu.
Nah, kalau kita lihat tadi kan Anda sebutkan ada 4 partai politik yang akan disasar ya, artinya akan disodorkan nama-nama ini atau nama Pak Rizieq Shihab ini kepada 4 partai.
Utamakan. Tapi bukan berarti partai yang lain kita juga tinggalkan kan.
Oh, jadi masih terbuka? Jadi masih terbuka dengan partai yang lain?
Kita utamakan empat partai ini dulu. Tapi kan untuk membuka pintu dialog, kita nggak pernah tutup pintu dialog dengan siapa pun.
Jadi misalnya kayak dengan PDIP, dengan apa namanya Golkar, PKB, Nasdem.
Beberapa gini, ada beberapa pertimbangan pertimbangan untuk kita buka komunikasi.
Contohnya partai yang berataskan Islam yang kemarin.
Berseberangan dengan kita, itu kan masih kita bisa buka komunikasi gitu kan.
Tapi kalau yang jelas-jelas memang tidak memungkinkan adanya komunikasi, ya kita nggak akan perjuangkan untuk apa kalau memang basicnya berbeda begitu.
Yang tidak mungkin itu contohnya partai apa misalnya Pak Selamat, kalau ada masyarakat yang ingin mengetahui secara detail.
Ya kita lihatlah perjalanan kita selama ini kan gitu kan.
Kalau kita kan gerakan 212 muncul karena gerakan membela.

Artinya kalau ada partai yang selama ini betul-betul terlihat mendukung penista agama, ya bagaimana mungkin kita bisa komunikasi.
Jadi ada partai-partai tertentu yang sudah tidak mungkin untuk didekati untuk berkomunikasi ya.
Iya, kira-kira begitu.
Baik, Pak Selamat, ini kalau kita lihat nama Pak Rizik Sihab diinginkan oleh mayoritas peserta Rakornas.
Tapi di sisi lain kita juga lihat ada.
Fakta hukum yang sedang menanti Pak Rizik Sihab begitu ya ketika kembali ke tanah air.
Apakah ini juga menjadi pertimbangan?
Apakah mungkin diperjuangkan menjadi calon presiden sementara di sisi lain masih dinantikan kasus hukumnya oleh penegak hukum di Indonesia?
Ya, jadi gini.
Semua peserta Rakornas dan kita, mayoritas alumni 212 yakin betul.
Bahwa kasus yang menimpa HRS itu hanya fitnah saja.
Tidak memenuhi unsur hukum.
Dan kami yakin bahwa pasti pada saatnya beliau akan bebas dari itu.
Karena kami yakin beliau nggak melakukan itu.
Ini hanya pembusukan karakter nama baik beliau.
Ini hanya fitnah kepada beliau.
Itu kami yakini betul.
Makanya kami yakin bahwa HRS urusan kasus hukum ini tidak akan jadi masalah.
Karena kami yakin Habib tidak bersalah.
Habib tidak akan kena kasus hukum.
Itu hanya fitnah saja yang pada saatnya itu akan terbuka.
Dan alhamdulillah pula kan.
Kasus Jawa Barat juga Allah sudah kasih unjuk ternyata tidak memenuhi unsur hukum.
Tidak ada sp tiga.
Dan kita masih berharap SP3 kasus yang lain juga bisa segera.
Langkah konkretnya akan seperti apa?
Kalau soal keyakinan dan persepsi dari PA 212 mungkin seperti yang disampaikan Pak Slamet.
Tetapi kan ini kan status hukumnya masih ada.
Katakanlah itu proses berjalan.
Artinya proses untuk memperjuangkan Pak Rizik Sihab sebagai calon presiden sesuai Rakornas pada hari ini.
Itu langkah konkretnya akan seperti apa?
Untuk menempuh atau menyelesaikan.
Urusan hukum, kawan-kawan yang di bidang hukum, kawan-kawan yang pengacara, yang lawyer lah.
Yang tentunya sedang memperjuangkan ini semua kan begitu. Jadi.
Jadi akan berjalan beriringan maksudnya secara hukum akan di.
Ya, tetap secara hukum teman-teman kawan yang di bidang hukum akan memperjuangkan ini semua.
Kita terus berjalan dengan apa yang sudah disepakati dalam Rakornas ini.
Kalau bicara soal agenda politik kan semakin lama semakin dekat ini Pak proses pencalonan atau pendaftaran calon presiden dan wakil presiden.
Bulan Agustus, tidak lama lagi.
Apakah ada informasi kalau memang Pak Rizik Sihab diperjuangkan oleh PA 212 sesuai isi Rakornas pada hari ini?
Tentu saja harus mulai ada komunikasi komunikasi politik hadir secara fisik.
Apakah ada informasi bahwa Rizik Sihab akan segera kembali ke tanah air dalam waktu dekat ini?
Belum ada informasi kalau Habib akan segera pulang.
Karena kita juga belum dapat informasikan tentang penyelesaian kasus hukum yang ada.
Tapi sekali lagi kami yakin betul apa yang terjadi di Jawa Barat juga akan terjadi di Jakarta.
Karena sampai sekarang juga fakta hukumnya bahwa yang menyebar sampai sekarang nggak ketahuan siapa yang menyebar.
Jadi secara kalkulasi hukum kita dan akal sehat kita, kalau Jawa Barat saja bisa di sp.
Tiga kan karena memang tidak memenuhi unsur hukum.
Apalagi yang jelas-jelas pelapornya siapa, penyebarnya siapa nggak jelas.
Kami tambah yakin gitu.
Bahkan ada saatnya HRS akan pulang ke Indonesia.
Pak Selamat Ma'arif, terima kasih atas waktu Anda untuk mau melakukan konfirmasi dan klarifikasi kepada CNN Indonesia Prime News malam ini.
terima kasih pak selamat selamat malam
terima kasih pak selamat